Saudara, Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengaku pembicaraan terkait dengan calon menteri di Kabinet Pemerintahan Prabowo Gibran sudah dilakukan di internal Partai Gerindra.
Muzani menyatakan Partai Gerindra sudah membicarakan soal sosok yang akan mengisi kursi menteri di Kabinet Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Gibran.
Meski demikian, Muzani belum mengetahui siapa saja nama yang diusulkan dan diterima oleh Prabowo untuk menjadi menteri.
Harapkan saya tidak, karena itu hak dan domain presiden terpilih.